Sebagai spesies monogami alias berpasangan sekali seumur hidup,
Owa Jawa menjadi rentan kepunahan.
Perdagangan ilegal anak owa Jawa masih kerap terjadi.
Lantas seperti apa konservasi primata yang mendiami hutan di bagian barat Pulau Jawa itu?
Berada di ketinggian 2.223 meter di atas permukaan laut,
Gunung Puntang yang terletak di Bandung Selatan, Jawa Barat ini menyimpan sejuta cerita.
Tak hanya keragaman hayati dengan pepohonan menjulang yang menghijaukan kawasan hutan.
Namun terdapat spesies unik yang menghuni hutan seluas 8.000 hektar itu.
Ialah owa Jawa atau yang dikenal dengan silvery gibbon.
Merupakan primata endemik dengan persebaran di bagian barat Pulau Jawa.
Owa Jawa memiliki ciri tidak berekor dan berlengan relatif panjang melebihi panjang tubuhnya.
Tubuhnya berwarna keabu-abuan dengan sisi atas kepala lebih gelap dan wajah berwarna kehitaman.
Hidup dalam satu teritori bersama.
Anggota keluarga, spesies monogami ini dikenal paling setia dan hanya berpasangan satu kali seumur hidupnya.
Bayangkan, bila seekor anak owa Jawa diambil paksa dari induknya.
Sang induk yang mati akibat perburuan membuat pasangan jantan menjadi stres kemudian mati.
Rusaknya tatanan keluarga owa Jawa ini mengakibatkan populasi owa Jawa menjadi rentan.
Jumlah owa Jawa diperkirakan sekitar 4.000 individu.
Sehingga IUCN mengkategorikan owa Jawa sebagai spesies yang terancam punah.
Saya berkesempatan mendatangi Gunung Puntang sebagai lokasi pelepasan owa Jawa ke alam liar.
Yang telah melewati proses rehabilitasi.
Proses rehabilitasi merupakan tahap pemutusan hubungan dengan manusia.
Lantaran owa Jawa sempat dipelihara secara ilegal.
Kita boleh melihat secara dekat seperti itu nggak sih, Pak?
Atau ada larangan tertentu?
Kita nggak boleh ya sih ngeliat terlalu dekat.
Soalnya owa kita ini kan hasil rehabilitasi, beda dengan owa yang liar.
Jadi keterikatan dengan manusia itu harus dibatasi.
Takutnya dia terhabituasi lagi, terpengaruh dengan kehadiran kita.
Ya, trauma yang terbentuk akibat ulah manusia masih berpotensi terjadi.
Saat tim kami mendatangi habitat owa Jawa ini,
Owa Jawa dewasa jantan dengan sigap memberi sinyal peringatan.
Owa Jawa yang ada di sini merupakan rehabilitan.
Atau mereka yang pernah dipelihara oleh manusia.
Sehingga memang ketika ada yang datang ke sini.
Dilarang untuk mendekat ataupun setidaknya jangan sampai mereka tahu.
Karena memang cukup berbahaya.
Nah, ini sekarang kalau kita lihat dia cukup mendatangi kondisi.
Karena kita ramai di sini dan merasa ada sedikit gangguan.
Dalam habitat mereka, sehingga memang kita diminta untuk menjauh.
Owa Jawa dikenal sebagai pemakan biji-bijian, namun tak dapat hidup di hutan homogen.
Dengan kata lain, varietas tumbuhan berbeda menjadi wajib sebagai pakan owa Jawa agar dapat bertahan.
Owa Jawa itu kan menjadi indikator kesehatan hutan ya.
Dia berperan sebagai penyebar biji.
Artinya dia mengkonsumsi buah.
Yang kemudian bijinya ditelan.
Kemudian akan keluar kembali bersama dengan kotoran.
Yang akhirnya biji-biji itu akan tumbuh menjadi tanaman baru.
Dampak positif Owa Jawa begitu signifikan bagi kehidupan manusia.
Dengan ragam tumbuhan yang memperkaya hutan,
Menjadikan ekosistem semakin terjaga, khususnya ketersediaan air.
Terbukti, Gunung Puntang diklaim menjadi sumber air paling bersih di Kabupaten Bandung.
Konservasi Owa Jawa merupakan mandat yang harus terus dicanangkan.
Semua pihak harus terlibat.
Sebab kemitraan antara pemerintah, swasta, dan masyarakat adalah keniscayaan.